Warga desa Kalekomara, Kecamatan Polongbangkeng Utara, Kabupaten Takalar, Sulawesi Selatan mendadak
Menjadi viral lantaran warganya memborong mobil dan sepeda motor. Warga kampung ini menjadi kaya.
Mendadak setelah mendapat uang ganti rugi hingga miliaran rupiah dari pembebasan lahan untuk
Pembangunan Bendungan Pamukkulu. Salah seorang warga yang sehari-hari bekerja sebagai sopir.
Truk mengaku telah mendapat uang senilai 800 juta rupiah dan akan kembali mendapatkan 1 miliar.
Rupiah pada pembayaran tahap ketiga. Ada kurang lebih 800. 800 juta ya. Itu apa-apa saja, Pak, dipergunakan?
Uangnya? Ada yang untuk transportasi kendaraan. Beli kendaraan. Total kendaraan dibeli ada berapa unit?
Alhamdulillah dua untuk anak dengan keluarga. Satu motor, satu mobil ini ya. Momen ini pun dimanfaatkan.
Oleh sejumlah marketing perusahaan penjualan barang, properti, hingga kendaraan yang mendatangi kampung.
Dari dealer mobil, Pak. Oh, dealer mobil. Ngapain di sini? Kebetulan kan ini sempat viral. Jadi kenapa tidak kita
Manfaatkan momennya. Kan kita juga marketing. Marketing kan mencari di mana bisa cari pelanggan.
Ya, kenapa tidak ke sini? Desa Kalekomara masuk dalam objek yang lahannya akan dibebaskan oleh
Kementerian PUPR terkait proyek pembangunan Bendungan Pamukkulu. Rencananya luas lahan yang
Seluas 593 hektar. Yahya Maulana, Takalar, Sulawesi Selatan.